Halo, selamat pagi saudara. Anda bergabung kembali di Kompas Bisnis Sapa Indonesia.
Libur panjang pekan ini masih dimanfaatkan oleh sebagian warga untuk berlibur.
Di Stasiun Bandung, Saudara, terjadi peningkatan penumpang kereta api.
Dari data Stasiun Bandung, tiket yang terjual kebanyakan untuk tujuan Yogyakarta, Jawa Tengah, dan juga Jawa Timur.
Data dari Daop 2 Bandung mencatat, sejak hari Jumat lalu ada 8.000 penumpang berangkat dari Stasiun Bandung per hari.
Terhitung ada 58.000 penumpang yang berangkat dari stasiun Bandung.
Penumpang kebanyakan memanfaatkan libur panjang untuk menghabiskan masa puasa awal di kampung halaman masing-masing.
Libur panjang ya, mulai hari
Senin, libur Nyepi, tanggal 12 cuti nasional.
Jadi mulai libur dari hari Jumat ya, Sabtu, Minggu, Senin, Selasa.
Pak, mayoritas perjalanan jauh ke mana, Pak?
Ya, untuk perjalanan penumpang banyak ke arah timur, Jawa Tengah, DKI Jakarta, DKI Yogyakarta.
Kalau di Bandung masih banyak warga yang berangkat untuk liburan, bagaimana dengan di Stasiun Senen Jakarta?
Jurnalis Kompas TV Renata Panggalo akan melaporkannya.
Renata, selamat pagi. Kalau di Stasiun Senen, apakah ada lonjakan penumpang balik atau malah yang pergi dari Stasiun Senen?
Ya, Paskalis dan juga saudara, tentu kalau kita melihat data dari PT KAI Daop 1 Jakarta, ini kalau dibandingkan yang berangkat dan juga yang datang, ini tentu yang datang.

Kalau dari data yang kami dapat untuk hari Selasa hari ini ada 33.433 penumpang yang tiba di stasiun Pasar Senen.
Kalau kita bandingkan dengan data pada hari-hari sebelumnya, misalnya pada tanggal 8 begitu ya, ini sudah mulai terjadi peningkatan yang di mana memang itu merupakan hari Jumat.
Ini merupakan awal mula dari long weekend kemarin begitu ya, yang di mana ini totalnya ada

Jadi memang kalau kita bandingkan dengan data yang berangkat begitu ya.
Kalau misalnya kita bandingkan dengan yang keberangkatan.
Untuk yang keberangkatan ini tentu paling banyak berangkat pada hari Jumat kemarin. Karena balik lagi hari Jumat itu merupakan awal mula dari long weekend yang mulai dari hari Sabtu sampai hari ini, hari Selasa.
Yang di mana untuk data hari Jumat kemarin, ini ada 33.520 penumpang yang berangkat.
Nah, setelah itu juga Paskalis saya sempat bertanya kepada Kepala Stasiun Pasar Senen yang kemudian di mana destinasi yang paling tinggi.

Persen okupansinya dan kemudian disusul dengan
Memang sampai hari Selasa ini untuk arus baliknya ini semakin tinggi dan tentu kalau dibandingkan dengan tanggal-tanggal sebelumnya dari tanggal 8 Maret.
Misalnya ini pada hari ini merupakan jumlah penumpang tertinggi untuk arus balik.
Nah, Paskalis dan juga saudara, tentu menyambut bulan suci Ramadan.
Ini juga menjadi penting untuk diingat tentunya untuk mereka yang suka mudik begitu ya dengan menggunakan transportasi umum seperti kereta api.
Karena untuk PT KAI ini juga sudah membuka pemesanan untuk kereta api tambahan Lebaran sejak hari Rabu tanggal 6 Maret lalu.
Di mana KAI ini menyediakan untuk Daop 1 Jakarta 344 perjalanan untuk periode 31 Maret.
Untuk rata-rata perjalanan ini sebanyak 16 kereta, yang di mana untuk stasiun Gambir ada 10 kereta dan juga untuk stasiun Pasar Senen ini ada 6 kereta.
Tentunya dengan adanya kereta tambahan ini diharapkan bisa mengakomodasi animo masyarakat yang ingin melakukan perjalanan mudik.
Tetapi tentu yang perlu diingat juga saudara, ini tingkat okupansinya ini juga sudah cukup tinggi ya untuk mereka yang sudah berminat.
Yang sudah membeli tiket untuk ataupun menjelang dalam rangka Ramadan dan juga Lebaran.
Yang di mana memang kalau untuk tempat duduk yang disediakan begitu yang dijual ini sebanyak 800.
Tetapi untuk yang sudah dijual ini sudah sebanyak 300.
Jadi memang ini cepat-cepatan ya Paskalis dan juga saudara, ini sudah disediakan KRI.
Kereta api tambahan dan tentunya ini bisa diharapkan mengakomodasi masyarakat yang ingin menggunakan transportasi umum untuk mudik.
Dan juga yang menjadi penting yang perlu diingat juga pemesanan tiket ini bisa dibeli di aplikasi Akses by KAI, kemudian di website kai.co.id.
Terus kemudian juga dengan mitra penjualan resmi yang bekerja sama dengan KAI.
Untuk Anda juga yang ingin membeli tiket kereta secara go.
Ini tentunya cuma bisa dibeli mulai 3 jam sebelum jadwal keberangkatan kereta api.
Jadi tentu yang perlu diingat sebaiknya bisa membeli di aplikasi Akses dulu ataupun di mitra-mitra lainnya.
Baru kemudian bisa membeli di loket secara go show begitu ya, 3 jam sebelum jadwal keberangkatan.
Baik, jadi liburan sudah usai, para pekerja sudah kembali lagi ke ibu kota untuk beraktivitas.
Melaporkan langsung dari Stasiun Pasar Senen, Jakarta.